Saudara Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyebut
Mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ditugaskan Golkar maju di Pilgub Jakarta.
Airlangga Hartarto bilang ada tiga nama yang ditugaskan jadi bakal calon gubernur Jakarta.
Yaitu Ridwan Kamil, Ahmad Zaki Iskandar, dan Erwin Aksa.
Dari tiga nama ini akan mengerucut pada satu nama.
Tergantung elektabilitas dan dinamika koalisi pada Pilgub Jakarta nanti.
Ya, pertama untuk DKI, Golkar sudah mengeluarkan surat penugasan.
Kepada kader yang on the way ke Jakarta, Pak Ridwan Kamil.
Nah, kami masih nunggu kapan sampai Jakarta.
Yang kedua, Pak Zaki juga sudah selaku Ketua DPD Golkar DKI juga diberikan mandat.
Dan juga kita membuka terhadap calon-calon lain.
Termasuk kemarin dari anggota DPR yang baru terpilih.
Belum dilantik, Saudara Erwin Aksa sudah pasang baliho juga di Ratu Plaza.
Sementara itu, politisi Nasdem Sahroni ucapkan selamat buat Ridwan Kamil.
Saroni yang juga digadang-gadang akan maju dalam Pilgub DKI menulis,
Selamat buat Akang Ridwan Kamil yang terpilih.
Tulis Sahroni di akun Instagramnya.
Sebelumnya muncul baliho Ridwan Kamil dengan tulisan OTW Jakarta nih.
Baliho ini dianggap sebagai sinyal Ridwan Kamil akan berpartisipasi di Pilgub DKI.
Setelah ramai diperbincangkan, Ridwan Kamil justru menyebut
Baliho itu bukan untuk maju Pilgub Jakarta.
Melainkan gimmick promosi produk skincare miliknya yang akan diluncurkan di Jakarta.
Terang saya itu bingung ya, kenapa ditafsirkan macam-macam dengan pengertian sendiri.
Bahkan menafsirkan politik, itu adalah baliho mau Gub Jakarta.
Padahal Maya, saya itu mau ke Jakarta OTW karena saya sedang berinovasi.
Produk skincare khusus untuk lelaki Indonesia, lelaki tropis.
Yang biasanya produk-produk yang dipakai oleh para lelaki itu.
Menggunakan produk milik istrinya, ya.